Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas melepas 388 jemaah haji.
Kelompok terbang pertama di Bandara Soekarno-Hatta pada Minggu dini hari.
Tahun ini Kementerian Agama dan pemerintah Arab Saudi menyediakan layanan fast track.
Di tiga embarkasi haji agar proses keberangkatan ini semakin cepat.
Menag Yaqut didampingi Wakil Ketua Komisi 8 DPR Republik Indonesia.
TB Aceh Hasan Syadzily, Dubes Arab Saudi.
Untuk Indonesia, Sheikh Faisal Abdullah Al-Amudi.
Dan Dirjen Penyelenggara Haji dan Umroh Hilman Latif.
Melihat langsung layanan fast track untuk jemaah haji di Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta.
Layanan fast track dapat menghemat waktu jemaah haji saat tiba di Bandara Al-Madinah dan KIA Jeddah.
Karena pemeriksaan dokumen keimigrasian sudah dilakukan di Bandara.
Sebelum ada layanan ini, jemaah haji harus menunggu sampai 5 jam.
Namun kini tak lebih dari 45 menit saja, saudara.
Fast track juga awalnya hanya ada di Bandara Soekarno-Hatta Cengkareng.
Namun pada tahun ini juga tersedia di Bandara Juanda Surabaya dan Bandara Adi Sumarmo Solo.
jumlah jemaah haji yang mendapat layanan fast track tahun ini ada satu ratus dua puluh delapan empat ratus lima puluh
Tak hanya meninjau layanan fast track, Menteri Agama juga melepas keberangkatan 388 jemaah haji kloter pertama.
Kita tadi melihat bagaimana proses fast track yang diberlakukan di Bandara Jakarta.
Tadi kita praktekkan dulu, waktunya tidak lebih dari 2.
Sangat membantu proses keimigrasian jamaah haji kita nanti.
Begitu sampai ke Saudi tidak lagi melalui proses imigrasi, tetapi bisa langsung melaksanakan ibadah di Tanah Suci.
Saya kira ini bagian dari wujud baiknya hubungan antara dua negara, Kerajaan Saudi Arabia dan Indonesia.